Beralih ke informasi kuliner, rasanya yang manis dan teksturnya yang lembut membuat dua makanan ini digemari oleh banyak orang.
Gelato dan cake. Gelato yang biasanya dinikmati dengan hanya tambahan topping di atasnya kini berinovasi.
Menjadi isi dalam sebuah sponge cake dengan rasa blackcurrant.
Tren kuliner gelato atau es krim Italia kini bersaing memanjakan lidah penggemar es krim tanah air.
Tak hanya beragam rasa unik disajikan, bentuknya pun kini berinovasi.
Seperti kedai di Jalan Bengawan, Kota Bandung ini yang menyulap gelato menjadi isi dalam sebuah cake.
Unik sih, soalnya kan biasanya pakai krim, tapi sekarang pakai gelato, jadi rasanya juga pasti beda dan pasti lebih lembut. Cake gelato menurut aku pasti beda dari yang lainnya. Kalau yang lain kan krim, kalau krim itu
Kan biasanya suka nempel.
menurut aku pasti beda dari yang lainnya kalau yang lain kan krim kalau krim itu kan biasanya suka nempel di langit langit
Lebih seger, lebih lembut juga, dengan varian rasanya juga yang banyak. Kalau menurut aku.

Untuk membuatnya, pertama buat dulu gelatonya dengan rasa cheesecake.
Campurkan air dan stabilizer, diaduk lalu disimpan dalam microwave.
Selanjutnya, adonan dicampurkan air.
Gula cair, cream cheese, dan kembali diaduk.
Masukkan ke dalam mesin gelato, tuangkan glukosa dan pasteurisasi selama 10 menit dengan suhu 85 derajat Celcius.
Sekarang buat kue dengan isian gelato.
Sebelum dilapisi gelato, kue diberi cairan vanila lalu diberi selai blackcurrant di atasnya.
Lapisan demi lapisan kue dipadukan dengan gelato dan selai.
Yang melewati proses pendinginan setiap lapisannya.
Terakhir, beri topping merah buah blueberry, blackcurrant, dan stroberi.
Sebenarnya ya karena ngebayanginnya makan cake tapi terbuat dari gelato.
Jadi dia dingin dan enak gitu ya.
Itu jadi saya pikir ya lucu nih kalau dibikin cake.
Saya coba-coba dengan rasa yang saya suka, yaitu Snickers.
Gelato rasa peanut iya, dan ternyata emang enak.
Kini saatnya mencicipinya.
Pada dasarnya cake dengan krim itu udah enak.
Tapi ini gelato cake lebih enak dan segar.
Nah, kalau saya untuk menikmati secara maksimal tuh harus pelan-pelan dan lama-lama di lidah.
Karena tekstur gelatonya sangat lembut.
Gelato dalam bahasa Italia berarti es krim.
Namun dalam konteks kuliner, gelato berkembang menjadi es krim yang dibuat sesuai tradisi orang Italia.
Untuk menikmati gelato cake, harganya dibanderol Rp385.000 per porsinya.
Dian Permatasari, Bandung.